Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Presiden Joko Widodo akan kembali naik kereta cepat Jakarta-Bandung yang bernama Whoosh pada hari ini.
Untuk meresmikan beroperasinya kereta modern tersebut.
Sementara itu, Kementerian Perhubungan sudah mengeluarkan izin operasi kereta cepat Whoosh ini.
Yang telah memenuhi aspek kelaikan operasional kereta cepat.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita akan segera bergabung. Ini.
Dengan Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi, Bapak Deddy Herlambang.
Selamat pagi Pak Deddy, apa kabar Pak?
Selamat pagi, baik, sehat.
Pak Dedi, ini langsung saja Presiden Jokowi akan meresmikan kereta cepat Jakarta-Bandung Whoosh pagi ini.
Bagaimana Anda kemudian melihatnya?
Untuk operasional kereta cepat untuk saat ini.
Untuk analisa kami.
Maksudnya, analisa kami.
Untuk kebutuhan kereta cepat saat ini adalah.
Kereta cepat ini sebagai pilihan.
Karena saat ini masih banyak pilihan muda.
Guna menuju atau tujuan destinasi ke kota Bandung.
Ya katakanlah ada travel, lalu juga ada kereta Argo Parahyangan juga.
Lalu juga ada.
Kendaraan pribadi menuju Bandung dengan jalan tol misalnya.
Dan juga apa namanya bus-bus yang di Kampung Rambutan itu juga banyak sekali menuju Bandung.
Jadi memang segmentasi untuk panjang sekitar 142 kilo.
Ini adalah segmentasi orang mengendarai kendaraan pribadi dengan tol.
Jadi untuk saat ini memang bisa dikatakan sebagai.
Pilihan gitu ya.
Masih bisa naik ini, bisa naik itu, bisa naik ini gitu.
Tapi kalau mungkin kalau untuk 5 tahun atau 10 tahun ke depan ya.
Mungkin jalan tol sudah mulai macet, sudah mulai padat.
Seperti 5 tahun sebelumnya sebelum ada tol Japek ya.
MBZ itu kan dulu ke Bandung saja bisa sampai ya 5 jam, 7 jam kalau kita berangkat pagi ya.
Jadi mungkin kemungkinan itu setelah 5 tahun atau 10 tahun.
jadi mungkin kemungkinan itu setelah lima tahun ya kita bisa naik ke bandung

Itu nanti kereta cepat ini bisa menjadi kebutuhan. Menjadi ini.
Bisa menjadi needed gitu ya.
Jadi bukan lagi pilihan, tetapi menjadi kebutuhan.
Jadi kalau mau ke Bandung cepat ya naiklah kereta cepat, ya kan.
Kalau mungkin kalau naik kendaraan sendiri bisa 5 jam, 4 jam.
Kalau naik kereta cepat bisa 1,5 jam.
Itu dengan ditambah transit-transit.
Kalau naik kereta cepatnya sendiri 40 menit.
Tapi kalau dengan transit kemudian bisa sampai 1,5 jam.
Kalau transit di Padalarang atau di Tegaluar.
Jadi kira-kira seperti itu.
Jadi kalau untuk 5 tahun, 10 tahun, kendaraan tiap hari itu tambah.
Jadi kemungkinan jalan tol macet lagi itu kemungkinan akan besar.
Jadi kita tidak mungkin membuat jalan tol sampai bertingkat-tingkat.
Seperti sekarang tol elevated itu ya.
Ya, lalu terkait kereta cepat ini, Pak.
Ini kan menjadi yang pertama di Asia Tenggara.
Apakah kemudian dengan adanya kereta cepat Whoosh ini
Akan membuka era baru dunia transportasi di Indonesia.
Tadi Bapak menyampaikan dalam jangka waktu 5 hingga 10 tahun.
Bagaimana dengan dalam jangka waktu yang dekat ini, Pak?
Trennya akan seperti apa?
Ya, dalam waktu dekat ini, inilah mungkin sebuah tantangan marketing ya.
Tantangan marketing, bagaimana kita bisa menjual.
Menjual okupansi atau menambah load factor.
Kenaikan pesawat ini bagaimana.
Jadi kita tidak hanya jualan-jualan tiket saja.
Secara tradisional, secara konvensional jualan tiket.
Baik, Pak Deddy, mohon maaf.
Pak Deddy, kita jeda sejenak karena saat ini kita akan segera mengikuti.
Bagaimana kemudian peresmian atau soft launching dari kereta cepat Jakarta Bandung Whoosh.
Yang akan langsung diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Dan kita akan melanjutkan.
Kembali bincang-bincang kita bersama Bapak Deddy Herlambang.
Selaku Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi.
Tadi kita sama-sama baru menyimak begitu ya Pak.
Beberapa hal yang disampaikan oleh Presiden Jokowi terkait.
Peresmian kereta cepat Jakarta-Bandung Whoosh ini.
Ada satu poin yang menarik terkait integrasi begitu yang disampaikan.
Bahwasannya hal ini memang hal baru begitu.
Seperti tadi yang kita bicarakan juga.
Bahwa kereta cepat ini.
Merupakan yang pertama di Asia Tenggara.
Bagaimana kemudian Bapak melihatnya?
Bahwa hari ini sudah resmi beroperasi.
Dan tidak lama lagi pasti masyarakat sudah bisa menikmati moda transportasi yang baru ini.
Apakah kemudian ini yang menjadi PR ke depannya apa, Pak?
Kalau kita lihat bahwa kereta cepat Jakarta Bandung ini.
Akan berhenti di stasiun Tegal Luar begitu.
Sementara tadi juga di perbincangan kita sebelumnya.
Pak Deddy menyampaikan.
Ada juga beberapa moda transportasi.
Salah satunya adalah Argo Parahyangan yang berhenti di stasiun Bandung begitu.
Tentunya ada moda transportasi lain yang terintegrasi yang harus disiapkan.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, baik. Jadi untuk tadi sudah disampaikan oleh Bapak Presiden juga.
Bahwa ini adalah konsep.
Salah satu konsep juga dari integrasi moda transportasi ya.
Jadi memang apa namanya?
Kereta cepat ini.
Niscaya akan berhasil bila nanti ada integrasi moda antar moda.
Baik antar moda maupun intermoda yang kita harapkan.
Intermodal mungkin ada satu bundling tiket.
Tingkat integrasi misalnya.
Tiket LRT dengan menggunakan LRT misalnya.
Kita juga sudah otomatis include tarif kereta cepat misalnya.
Itu juga akan mengundang daya tarik masyarakat untuk menggunakan kereta cepat ini.
Dan juga LRT itu sendiri.
Jadi kalau kita tahu saat ini misalnya untuk kereta cepat saat ini.
Dan juga LRT Jabodebek itu adalah semuanya adalah moda baru ya.
Moda-moda baru yang MRT Jabodebek juga diresmikan Agustus bulan lalu.
Lalu juga kereta cepat hari ini.
Nah, untuk memancing masyarakat atau sebagai stimulans.
Makanya tadi saya sampaikan juga integrasi inilah yang urgent, yang penting.
Harus dikemas yang baik, harus di manage yang baik misalnya.
Jangan sampai integrasi itu menjadi mubazir karena terlalu banyak transit.
Atau transfer kepada moda, tetapi tidak kreatif dalam hal.
Jadi seperti sambil contoh misalnya, rumah saya di Serpong di BSD ya.
Terus kalau saya mau menggunakan kereta cepat, saya harus transit berkali-kali.
Menggunakan KRL, lalu transit di Tanah Abang, lalu transit lagi KRL juga menuju.
Menuju ke Dukuh Atas, lalu transit lagi dua kali dengan LRT.
Lalu menuju Halim, lalu transit lagi sudah 3 kali transit menggunakan kereta cepat.
Lalu turun di Padalarang atau di Tegaluar menuju Bandung misalnya.
Kalau di Padalarang saya mungkin perlu transit dengan kereta api atau mungkin di Tegal luar.
Misalnya menggunakan bus Damri misalnya atau shuttle Damri.
Kalau kita hitung sudah 4 transit.
Kalau dalam riset itu dari 4 transit itu tidak nyaman.
Maksimal transit adalah 3 kali transit.
Nah, untuk apa namanya, untuk merayu atau membuat kemasan itu menjadi nyaman, menarik.
Makanya perlu integrasi tarif juga.
Jadi tidak hanya integrasi fisik antar stasiun, tetapi integrasi tarif atau bundling tiket.
Misalnya saya tapping 300 ribu dari stasiun Dukuh Atas misalnya.
Itu sudah include saya menggunakan kereta cepat.
dan juga include saya menggunakan kereta cepat
kereta lokal dari Padalarang menuju Bandung.
Jadi dengan 300.000 katakanlah itu sudah menarik bahwa saya tidak perlu transit.
Tidak perlu mengeluarkan biaya lagi, tidak perlu energi lagi.
Tidak perlu membuang waktu lagi untuk beli tiket, tiket ini, tiket itu misalnya.
Itu sudah sekali, itu sudah sampai di Bandung.
Jadi ada integrasi fisik dan juga ada integrasi jadwal dan juga ada integrasi tiketing.
Jadi inilah misalnya pekerjaan.
lanjutan yang harus diolah baik operator ataupun regulator dalam hal ini pemerintah.
Untuk membuat kemasan ini supaya menarik bagi masyarakat.
Supaya masyarakat mau shifting dari kendaraan pribadi.
Contohnya mungkin bidikan segmentasi kereta cepat ini adalah pengguna-pengguna jalan tol itu mau meninggalkan kendaraannya.
Lalu juga mau menggunakan kereta cepat ini menuju Bandung.
Kira-kira itulah ada kemasannya, kira-kira seperti itu.
Oke, baik. Berarti memang diharapkan ke depannya tidak hanya integrasi moda transportasi begitu ya.
Yang bisa menjadi sebuah kesatuan begitu ya Pak ya.
Yang bisa membuat kenyamanan masyarakat juga meningkat dalam menikmatinya.
Tetapi juga integrasi tarif ini diharapkan juga bisa menjadi salah satu faktor pendorong.
Agar masyarakat bisa kemudian tertarik begitu untuk mencoba menggunakan transportasi ini.
Baik, Pak Deddy, kita tahan sejenak.
Karena kita harus jeda, nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangannya.
Karena CNN Indonesia Bisnis dan Referensi akan kembali setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Kita akan melanjutkan kembali dialog bersama.
Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi Bapak Deddy Herlambang.
Pak Dedi, kereta api cepat Jakarta-Bandung ini adalah layanan kereta cepat pertama begitu ya di Indonesia.
Dan bahkan di Asia Tenggara seperti yang sebelumnya disampaikan juga oleh Presiden Joko Widodo dalam peresmian hari ini.
Apakah kemudian ini akan menjadi sebuah katakanlah peradaban baru di era kecepatan lewat kereta cepat ini, Pak?
Ya, kalau peradaban.
Berhadapan ada perubahan moda.
Ada budaya baru, lalu juga ada tarikan-tarikan baru, lalu tarikan perjalanan baru, lalu juga ada bangkitan-bangkitan baru.
Khususnya di stasiun baru misalnya, kalau Halim mungkin sudah padat ya.
Tapi kalau nanti misalnya berhenti juga nanti di stasiun Karawang kan juga ada.
Di Stasiun Karawang itu nanti juga.
Kemungkinan ada bangkit-bangkitan baru, lalu mungkin rencana juga akan didesain TOD, seperti tadi sambutan Presiden juga sudah sampaikan.
Ada TUD juga di sana, lalu juga Padalarang.
Padalarang sudah ada juga suatu desain kota-kota satelit Bandung misalnya.
Ada kota Parahyangan atau kota Bandung Baru misalnya, ada kota Parahyangan Baru di sana di Padalarang yang sangat.
Tentunya sangat mendukung untuk operasi kereta cepat ini.
Dan lagi di Tegaluar.
Tegaluar ini saat ini juga masih lahan kosong.
Itu juga nanti bisa didesain sebagai TOD katakanlah atau TJD misalnya.
Nanti di situlah kalau misalnya desainnya berhasil, lalu marketingnya berhasil misalnya.
Itu nanti akan menjadi bangkit-bangkitan baru juga.
Di situ mungkin ada tumbuh mall, apartemen, hotel misalnya.
Ada pusat-pusat bisnis atau.
Atau CBD juga di sana.
Di sana juga dekat stadion apa namanya Bandung Lautan Api misalnya.
Bisa lebih di-create untuk meningkatkan perekonomian di Tegaluar misalnya.
Ada di Bandung, Kabupaten Bandung khususnya.
Jadi peradabannya jelas.
Jadi nanti perencanaannya bagaimana, desainnya bagaimana, implementasinya bagaimana.
Nanti biar nanti masyarakat yang akan menggunakan jasanya misalnya.
Jadi kalau misalnya berhasil, tentunya ini akan menjadi peradaban baru khususnya untuk moda transportasi berbasis rel.
Apalagi untuk perencanaannya nantinya kereta cepat ini walaupun ini sangat short, apa namanya, sangat pendek, short ya.
Jadi sangat pendek, hanya 142 kilo.
Memang yang saya sangat harapkan juga dari dulu.
Ini sebaiknya memang ditarik menuju ke Surabaya.
Karena memang investasi kita ini mahal.
Kita saat ini kalau tidak salah ada 8 trainset, itu harganya triliunan.
Jadi sangat sayang sekali kalau kita hanya kereta yang harganya triliunan ini hanya sampai Bandung 142 km.
Yang seharusnya bisa sampai Surabaya sampai dengan 800 km katakanlah.
Jadi dengan adanya apa namanya dengan jarak jauh sampai 800 kilo.
Tentunya akan semakin cepat balik modal di sana begitu ya.
Atau peak period untuk kereta cepat ini.
Dan untuk moda kereta api cepat ini memang tentunya juga harus didukung oleh moda-moda yang smart juga.
Yang muda-muda, yang modern juga ya.
Jadi tidak hanya moda-moda tradisional atau konvensional.
Makanya tadi sudah saya sampaikan.
Namanya perlunya integrasi.
Integrasi yang baik untuk menjual KA Cepat ini.
Baik integrasi jadwal, integrasi tiket misalnya.
Integrasi fisik juga jelas sudah ada.
Lalu dibangunnya park and ride di Halim yang banyak.
Karena memang segmentasi kereta cepat ini adalah untuk pengguna jalan tol yang dalam keseharian.
Mungkin mereka juga komuter.
Mungkin rumah di Cikarang, di Karawang, kerja di Jakarta misalnya.
Nah, nanti kalau semisal di Cikarang juga ada parkir.
Lalu di Halim juga ada parkir.
Kemungkinan juga berpotensi juga atau kereta cepat ini berpotensi menjadi kereta komuter ya.
Mungkin kerja atau rumahnya di Karawang, kerja di Jakarta.
Atau Jakarta, rumah rumah di Jakarta.
Lalu ada kerja di Cikarang atau di Karawang.
Karena di sana kan juga banyak pabrik atau perkantoran juga di Cikarang.
Jadi inilah bisa menjadi komuter asal tarifnya tarif juga tarif komuter.
Tarifnya tarif murah.
Bisa terjangkau untuk paling tidak lebih murah atau equal atau sama dengan tarif tol dan tarif bensin.
Misalnya kalau untuk menggunakan kendaraan pribadi.
Mungkin tarif 100.000 misalnya, itu kan PP juga lebih murah gitu kan.
Daripada menggunakan jalan tol udah macet, boros misalnya.
Belum biaya tolnya mahal misalnya.
Kira-kira seperti itu.
Berarti nanti tidak diharapkan tidak hanya sampai Bandung begitu ya Pak.
Sampai ke Surabaya juga.
Berarti kayak lagu Naik Kereta Apinya Ibu Sud begitu ya.
Ke Bandung, Surabaya begitu ya setelahnya.
Oke, baik. Kira-kira seperti itu.
Pak Deddy, tadi menarik Anda sampaikan terkait Transit City.
Karena ini senada juga dengan yang disampaikan atau yang sempat disampaikan oleh Menko Kemaritiman dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan dalam peresmian tadi?
Terkait harapannya, salah satu yang diharapkan dari kereta cepat Jakarta Bandung Whoosh ini adalah
Bisa kemudian menggerakkan perekonomian begitu ya di daerah-daerah sekitarnya.
Bagaimana, apakah ini bisa dikatakan sebagai salah satu pekerjaan rumah yang juga harus dipikirkan oleh pemerintah?
Selain juga integrasi dari berbagai moda transportasi, integrasi tarif dan sebagainya, Pak?
Betul. Jadi memang harus ya.
Seperti tadi sudah saya sampaikan di awal sebelum sesi peresmian.
Tadi sudah saya sampaikan juga bahwa kita jangan sampai terjebak apa namanya.
Menjual kereta cepat ini dengan apa namanya jualan tiket yang secara tradisional kita jualan tiket.
Tapi kita juga harus kreatif.
Namanya untuk menjual kereta cepat ini sebagai non firebox ya.
Juga lahan lahan sewa di sekitar stasiun atau reklame reklame di setiap gidernya misalnya.
Lalu juga di nya itu juga bisa dijual yang menarik misalnya.
Itu juga bisa mengundang mereka bisa cepat back period ya untuk balik modal.
Nah, untuk pengelolaan pengelolaan lahan tadi sudah saya sampaikan.
Di Karawang itu sekarang juga di stasiun ini juga sepi.
Lalu di Tegaluar juga sepi.
Nah, inilah kreatif pemerintah untuk mengundang investor lagi tentunya.
Untuk membangun kawasan-kawasan atau kota-kota satelit baru di Tegaluar atau di Karawang.
Kalau di Padalarang kan sudah.
Sudah padat juga.
Kalau di Padalarang padat, di Halim kan juga padat.
Apalagi di Halim kan beririsan dengan jalan tol ya.
Jadi kalau dikembangkan lagi sepertinya sangat sulit.
Tapi kalau di Tegal luar itu bisa leluasa.
Karena kalau saya juga sudah pernah ke sana.
Jadi sekitar radius 3 kilo, 5 kilo sepertinya juga masih banyak lahan-lahan kosong di sana.
Nah, itulah bisa didesain untuk PUD.
Transit Oriented Development di sana.
Lalu juga mengundang masyarakat di sekitar untuk pindah di sana misalnya.
Misalnya membangun mal di sana, apartemen di sana.
Untuk investor di sana misalnya.
Jadi Bandung juga bisa bergeser ya.
Juga tidak berpusat di Bandung.
Yang saat ini Bandung juga macet.
Lalu ada pilihan juga.
Pilihan central business districtnya juga pindah ke Tegaluar.
Selain Padalarang sudah, pindah juga di Tegaluar misalnya.
Itu juga ada perlu juga didesain seperti itu.
Belum lagi di Karawang ya, Karawang ini juga masih sepi.
Mungkin juga bisa karena sudah terlalu jenuh juga di kawasan di mana, di kawasan di Cikarang.
Bisa juga nanti digeser di mana?
Di Karawang bisa menjadikan pilihan hunian baru atau pilihan di site-site baru di sana.
Kira-kira ada bangkitan-bangkitan baru nantinya. Saya pasti kalau misalnya mengelolanya tepat.
Bisa untuk bangkit-bangkitan ekonomi baru di sana.
Baik, berarti kita harapkan tidak hanya membuka peradaban era transportasi kecepatan yang baru.
Tetapi juga membuka lahan-lahan perekonomian baru khususnya bagi warga.
Yang tinggal di area di tempat yang ada.
Yang memang pengolahan lahannya.
Tata ruang maksudnya.
Betul, tata ruangnya.
Baik, terima kasih Bapak Deddy Herlambang selaku Direktur Eksekutif Instran.
Sehat selalu, Pak.